Bah, Abah kenapa, Bah? Mi, Sulam buka bubur di mall. Masya Allah. Mau buka bubur di
mal mal ya dia bisa dua dua aduh ya bikin duit begini aduh gimana sih
siapa yang mau kalau itu maksudnya ada udang dibalik batu
Yang mau kalau kue itu maksudnya ada udang di balik batu.
Ada udang di balik batu.
Mak, kalau kue itu ada udang di balik batu.
Siapa juga yang mau makan, Mak?
Ini maksudnya kue itu.
Gue tuh maksudnya kan dibawa kemari ini.
Supaya dia dapat perhatian dari si Robi kan?
Emak gak suka sama orang yang seperti itu.
Mak, gak baik ngomong seperti itu.
Emak lebih setuju kalau lu itu sama si Rumane.
Udah orangnya cantik.
Nya ame babenya aja tuh yang suka ada masalah.
Ah, jangan sujon sama orang.
Belum tentu tuh si Tata bawain kue ini.
Mungkin juga emang ikhlas dia bawain kue.
Gue keburu sayang.
Keburu suka sama si Roman sih.
Ya, mukanya bening.
Sopan santunnya terjaga.
Demen sih boleh-boleh aja, Mak.
Ayah aja demen sama Rumana.
Sepi amat dagang bubur hari ini.

Assalamualaikum, Pak Haji.
Kan sekarang kita jadi anak buahnya Haji Sulam, Pak Haji.
Pak Haji mau saya bikinin bubur?
Eh, denger ya.
Walaupun lu pakai seragam dan sopan sama gua.
Bagi gua lu tetap preman yang hatinya jahat.
Jadi mana mungkin gua makan bubur lu.
Apalagi bubur sulam.
Amit amit dah.
Biarin aja dia marah.
Biar orang lihat yang namanya preman tetap aja preman.
Mau pakai baju koko kek, mau jual bubur kek.
Orang kayak lu itu nggak pantas berkeliaran di sini.
Pakai jual bubur lagi.
Lu tuh omongannya nggak sesuai ya sama panggilan lu ya.
Lu mau apa? Mau mukul gua?
Masya Allah, Abah.
Pan Umi udah bilang jangan kasar-kasar.
Ntar dia ngamuk.
Kejadian kan tuh.
Udah gebuk nih.
Lu jangan marah begitu, Dan.
Ingat ya, ingat jaga nama baik Pak Haji Sulam.
Kita tuh kerja sama dia.
Nanti jelek semuanya.
Ayo kita jaga.
Diri aja lu kagak becus lo.
Yang benar. Lu sih, Bah. Ngomong nggak pakai rem.
Lihat-lihat dulu orangnya.
Kenapa gua yang disalahin, Mi?
Emang si Badar preman kan?
Nah, lu lihat sendiri deh.
Buburnya kagak ada yang beli.
Malah dia yang nyolot.
Nah, yang sifat preman tuh yang kayak gitu, Mi.
Tuh preman kagak bisa jualan.
Ya kalau mau disalahin, ya salahin Sulam dong.
Kenapa juga preman jadi tukang bubur?
Bikin masyarakat jadi resah jadinya.
Itu namanya penindasan ekonomi.
Kagak ada bedanya tuh sama diktator.
Pakai bawa-bawa diktator segala.
Udah deh, Abah aja ngelawan diktator.
Buset. Aduh, Umi nih.
Siang-siang begini udah pada rapi.
Mau pergi kondangan?
Orang kita mau ke mall kok.
Mau JJS jalan-jalan shopping.
Mau belanja apa mau neduh?
Kagak, Bang Ojo.
Mau ngeliatin tempat jualan di mall.
Katanya ada yang mau sewain.
Siapa tahu bisa jualan bubur di sana.
Maksud Pak Haji teh mau melebarkan sayap usaha gitu?
Iya, insya Allah.
Iya sih, Bu Haji.
selamat jalan bang wajib
Jo.
Hebat banget Haji Sulam.
Mungkin karena sering sedekah, rezekinya selalu ada.
Sebentar-sebentar tambah gerobak.
Sebentar, sebentar. Lo jualan bubur ayam di mall.
Mungkin gak lama lagi akan ekspor bubur ayam ke Afrika.
Baru aja dia pergi ke mall.
Katanya mau hunting lokasi jualan bubur ayam.
Mau jualan bubur ayam di mall?
Pernah sih Mang Ojo ngebohong.
Masya Allah lu.
Kagak ada sopan-sopannya ya.
Assalamualaikum dulu kek.
Bikin jantungan aja loh.
Aneh punya berita yang pasti bakalan Pak Haji demen dah.
Soal si Sulam, Pak Haji.
Nah. Berita apaan?
Yang namanya hidup manusia itu pan ya.
Ada apa sih Sulam?
Nambah preman lagi di rumahnya?
Apa dia ketahuan dia teroris?
Beritanya begini, Pak Haji.
Haji Sulam bentar lagi mau buka warung buburnya.
Apa? Buka bubur di mall.
Apa gak salah tuh?
Enggak, Pak Haji, bener.
Masakan kampung begitu masuk mall.
Kagak percaya gimana sih Pak Haji?
Mall itu prospeknya sangat bagus.
Habis jam kantor, orang-orang kantor pada makan bubur.
Jadi nggak kolesterol, asam urat.
Bubur kan sehat ya nggak?
Aduh, jantungnya kenapa, Pak Haji?
Pak Haji mau pingsan.
Haji, Pak Haji mau pingsan nih. Aduh, Pak Haji. Ini.
Ini Pak Haji mau pingsan.
Pak, ini kenapa Pak Haji? Pak.
Kenapa, Bah?
Sulam buka bubur di mall.
Masya Allah.
Mau buka bubur di mall.
Bu Haji, jangan pingsan dong.
Ya, dia pingsan dua-duaan.
Haji bangun dong.
Ya, pingsannya pakai duet begini nih. Aduh, gimana nih? Waduh.

Bapak lu ke mana sih?
Kok warung gak ada yang jagain?
Juga gak tahu deh.
Coba ntar Rum lihat dulu ke dalam ya, Po ya.
Sebentar ya, Po.
Umi sama Abah kenapa?